Aksi penjamretan terjadi di Kecamatan Bangsal, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur.
Tersangka yang mengendari sepeda motor mengikuti korban dari jarak dekat.
Saat korban lengah, tersangka mengambil tas milik korban dan langsung kabur.
Korban yang sedang hamil 7 bulan kehilangan uang Rp900.000, ponsel, dan surat-surat penting lainnya.
Korban juga terjatuh hingga terluka.
Langsung ada motor dengan spontan narik tas saya sampai helm saya itu jatuh.
Saya langsung jatuh.
Terus jatuh itu kaki saya kan patah, jadi saya sudah nggak bisa apa-apa. Nggak bisa.
Satu tersangka berhasil ditangkap setelah polisi mempelajari rekaman CCTV.
Sementara satu tersangka lain ditembak polisi karena melawan saat akan ditangkap di Jawa Barat.
Sebelumnya saya minta maaf, Bu.
Bu, maaf betul-betul saya minta maaf.
Saya nggak tahu kalau ibu hamil, demi Allah.
Tersangka merupakan residivis kasus penipuan dan penggelapan yang baru saja keluar.
Dari lapas.
Pelaku kasus tersebut dari pelaku eksekutor sampai dengan penadah dari barang hasil curian.
Kedua tersangka dijerat dengan pasal berbeda, yaitu pasal 365 dan 362 KUHP.
Dengan ancaman hukuman di atas 5 tahun penjara.
Liputan CNN Indonesia.